Hari ini menjadi rekor penambahan COVID-19 berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan.
Per hari ini sebanyak 17.895 kasus baru dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 4.387.286 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.110 sehingga total pasien sembuh saat ini adalah 4.148.804 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 25 hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 100.